Kita beralih ke informasi lain, proses evakuasi kendaraan roda 4 yang terendam pasca banjir di Kemang, Jakarta Selatan terkendala peralatan.
Kurangnya mobil penarik dan juga penyedot air membuat evakuasi berjalan lama.
Pagi tadi sebagian mobil yang terparkir di basement beberapa gedung di Kemang Raya, Jakarta Selatan masih terendam banjir.
Proses evakuasi mobil-mobil baru bisa dilakukan pada Minggu pagi.
Satu mobil sukarelawan banjir diberdayakan untuk menarik mobil.
Sementara itu, Dinas Tata Air Jakarta menyiagakan satu mobil penyedot air.
Luasnya area parkir yang terendam banjir dan armada penyedot mobil yang hanya satu membuat proses evakuasi berlangsung lebih lama.
Ya, hujan yang terjadi sejak Sabtu sore membuat Kali Krukut meluap. Puluhan rumah dan kendaraan di kawasan Kemang, Jakarta Selatan terendam banjir. Tingginya curah.
Hujan yang terjadi sejak Sabtu sore membuat wilayah Kemang, Jakarta Selatan terendam banjir.
Banjir diperparah oleh luapan Kali Krukut yang melintasi wilayah Kemang.
Banjir yang terjadi di Jalan Raya Kemang, Jakarta Selatan tak hanya merendam pemukiman warga.
Kendaraan mewah yang terparkir di toko-toko di sepanjang jalan pun ikut terendam sehingga terpaksa ditinggal pemiliknya.
Tingginya nggak segini. Awalnya cuman.
Masih bisa lewat mobil, Mbak?
Kalau gitu masih bisa. Terus lama-lama hujan berhenti.
Kok tetap tambah naik, tambah naik, tambah naik.
Aku bilang kan, kok ini tambah naik, padahal hujannya udah berhenti.
Enggak, ah, itu mungkin genangan dari orang kali, dari jalan gitu-gitu. Iya.
Terus nggak taunya makin lama makin tinggi, makin tinggi, makin ke pintu, ke pintu, ke pintu, udah langsung.
Itu masuk air ke dalam mobil?
Masuk air udah.
Luapan banjir juga merendam sebuah pertokoan mewah.
Di area parkir bawah tanah, ketinggian air mencapai 5 meter sehingga puluhan kendaraan sulit dievakuasi.
Sama motor ada sekitar 10.
Masih di dalam ini.
Masih di dalam, Pak.
Tadi kejadiannya jam berapa ya?
Kira-kira tadi jam 17.00 sih, jam
Tapi udah ada yang bisa diselamatin nggak?
Sempat ada diselamatin?
Oh, ada tadi.
Orang terakhir tuh supir.
Langsung lari tadi.
Saya pikir masih ada di dalam.
Makanya tadi minta tolong sama tim SAR tuh cari.
Ternyata udah nggak ada, nihil.
Supirnya ada di sana. Tim dari Dinas.
Pemadam Kebakaran Jakarta Selatan dan Sabara Polda Metro dikerahkan untuk mengevakuasi warga yang terjebak banjir.
Untuk sementara, aliran listrik di wilayah Kemang dipadamkan agar tidak membahayakan warga.